Itu karena tingkat derajat keimanannya yang tinggi. Subhanallah. Tidak mungkin. Racun belalangku itu tidak ada penawarnya selain air jam-jam. Tetapi Ustadz Rahman telah mendapatkan air jam-jam itu. Semua warga telah sembuh. Mereka selalu
Selama ini kami telah tertipu oleh kebaikan-kebaikan yang Pak Romo.
Sekarang kami sadar.
Bahwa sesungguhnya kebaikan-kebaikannya itu.
Karena dia ingin memiliki.
Putri kamu.
Benar, Pak Ustadz.
Marni sudah menjelaskan semuanya pada saya.
Dan saya percaya pada dia.
Apalagi Ustadz Ratman sudah membuka semua tabir kejahatan Basoi Kromo.
Pada semua warga di sini.
Segala puji bagi Allah.
Dialah yang Maha.
Dan Dia memaafkan semua kesalahan umatnya.
Oleh sebab itu.
Marilah kita.
Jo, maafkan Bapak.
Ibu juga minta maaf ya, Nak.
jangan lupa chakra diri
makam kesepakatan yang telah kubah kira kira
makam kesepakatan yang telah kubah kira kira
ini adalah sykelbanda
Marni.
Kamu jangan pernah menganggap diri kamu hina atau kotor di hadapan saya.
Hati kamu tetap suci.
Tanpa ada noda sedikit pun.
Dia pasti datang untuk membuat perhitungan.
Aku harus menemuinya. Aku harus minta bantuannya.
Lasmi, kamu tidak boleh ke sana.
Aku mau menemui Mas Kromo.
Hanya dia yang peduli padaku.
Seumur hidupku, Kang.
Kamu tidak bisa mencintai aku.
Bahkan kamu lebih memilih wanita kotor dan ternoda seperti Marni.
Seperti cintanya, tidak kotor dia.
Keluar sendiri.
Ayo, sekarang kita bikin perhitungan.
Banyak omong kamu. Hadapi aku. Ya!
Sekarang kau tidak akan selamat dariku.
Ilmu Banaspati yang akan menghancurkan masjidmu dan membakar tubuhmu.
Dari awal memang saya sudah menduga bahwa kamulah orang yang berada di belakang kebakaran masjid ini.
Dan juga fitnah terhadap santri saya.
Kau sudah tahu. Kau mau apa?
Tapi aku.
Astagfirullah.
Innalillahi wa inna.
Ilaihi raji'un. Innalillahi.
Kebenaran telah datang.
Dan kebatilan telah dilenyapkan.
Sesungguhnya kebatilan itu pasti akan lenyap.
Jadi warga sekalian.
Janganlah menyembah manusia.
Karena manusia adalah makhluk yang diciptakan oleh Tuhan.
Jadi lebih baik menyembah yang membuat makhluk itu sendiri.
Bertobat, saudara-saudaraku, bertobat.
Tolong kalian kuburkan mereka dengan layak, ya. Ayo. Oh iya, ini uang.
Banyak Pak Damar.